Anda menyaksikan CNN Indonesia Update.
Ribuan guru SMA dan SMK se-Kabupaten Mimika mogok mengajar.
Dan murid diliburkan hingga waktu yang belum ditentukan.
Aksi ini sebagai protes karena uang lauk pauk dan tunjangan perbaikan penghasilan.
Belum dibayarkan sejak Januari 2000.
Terlambatnya pembayaran hak para guru PNS tingkat SMA dan SMK ini terjadi.
Sejak pengelolaan pendidikan tingkat SMA dan SMK dialihkan.
Dari Dinas Pendidikan Kabupaten dialihkan ke provinsi mulai Januari lalu.
Di Timika terdapat 19 SMA dan 24 SMK dengan guru sekitar 1.000 orang.
Termasuk 304 di antaranya berstatus sebagai aparatur sipil negara. Sebenarnya ini adalah puncak dari selama ini kami pendam, tidak boleh buat gerakan apa pun. Kami akan usahakan, tapi hanya karena
Tapi di bawah bilang, ah, begini, begini. Ada apa di sana? Kita ke mancanegara, hujan deras yang terus mengguyur Texas.
Dan sekitarnya menyebabkan tinggi air sungai meningkat dan banjir.
Melanda beberapa ruas jalan.
Pada Selasa siang waktu setempat.
Taman Jembatan Kembar di Danau Waco, McLennan.
Ditutup karena tinggi air danau meningkat hingga hampir 2 meter.
Di wilayah Kingsland, sebuah jembatan roboh setelah ketinggian Sungai Llano.
Terus meningkat hingga 2 meter setiap jam.
Menurut keterangan Kantor Manajemen Darurat Negara Bagian McLennan,
Sekitar 586 meter kubik air dikeluarkan dari Danau Whitney setiap detiknya.
Dan belum ada laporan adanya korban jiwa ataupun.
Yang terluka akibat kejadian ini.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Alfian Raharjo.
Akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.